Ini akan memperlancar mobilitas orang, mobilitas barang, mobilitas logistik yang kita harapkan.
Ini juga harus hati-hati kalau bisa keguling gitu ya mobil ya.
Misalnya kalau seperti bulan-bulan.
Yang menuntut perbaikan kondisi jalan.
Nah, ini dari dada sampai kepala itu ada di luar bagian mobil.
Insiden penembakan di kantor Majelis Ulama Indonesia pada Selasa siang mengakibatkan dua orang
Pengemudi atau supir-supir truk tambang.
Nah, saya tawarkan ke mereka, ambil salah satulah.
Rekayasa dengan buka tutup sudah bisa melancarkan arus lalu lintas.
Penelusuran saya di Parung Panjang masih berlanjut.
Ulu, itu rewardnya hanya itu.
Karena family itu, keluarga itu kan kayak charger.
Ketua Aliansi Gerakan Jalur Tambang di Parung Panjang.
Bisa virus, bakteri, maupun jamur.
Nah, itu pun kembali kepada partai partai politik atau kekuatan politik yang lain.
Yang Pak Tri ada jahitan 10 di tangan.
Ingin disembuhkan sama pihak perusahaan.
Terus kemudian menjadi kasus kronik.
Kadang kita ini memang kita juga sama warga gitu kan.
Saya tidak mau melakukan politik ekonomi jaga warung.
Kasianlah warga yang akan sekolah, bekerja, kemudian yang harusnya sudah istirahat karena terjadi kemacetan kan belum bisa pulang.
Nah, kalau pemakai jalan mungkin ya agak ngantuk atau gimana.
Pak Doli, tapi saya garis bawahi tadi statement yang terbaru dari Pak Prabowo.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyebut,
Ya Allah, mudah-mudahan dikasih selamat dulu.
Itu udah beres problemnya.